3 pekan menjelang libur Natal dan Tahun Baru,
Tiket sejumlah perjalanan kereta api reguler dari Bandung telah habis terjual.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang,
PT Kereta Api Indonesia Daop 2 Bandung.
Telah menyiapkan 3 jadwal keberangkatan kereta tambahan.
Lazimnya setiap libur Natal dan Tahun Baru,
Jumlah penumpang kereta api pada libur Natal dan Tahun Baru tahun ini juga melonjak.
Berdasarkan data dari PT Kereta Api Indonesia Daop 2 Bandung,
Tiket kereta api untuk keberangkatan pada tanggal-tanggal menjelang pergantian tahun sudah habis terjual.
Tempat duduk yang habis terjual khususnya untuk kereta-kereta tujuan arah timur.
Seperti Yogyakarta, Solo, dan Surabaya.

Joni menambahkan bahwa peningkatan pemesanan telah terjadi sejak 90 hari sebelum tanggal keberangkatan.
Pihaknya menghimbau masyarakat untuk tidak khawatir.
Karena Daop 2 Bandung berupaya mengantisipasi lonjakan penumpang.
Dengan menyediakan sedikitnya 3 rangkaian kereta tambahan.
Ketiga kereta itu adalah Lodaya Pagi dan Lodaya Malam tambahan rute Bandung, Yogyakarta, dan Solo.
Serta kereta Pasundan dengan rute Kiara Condong, Surabaya.
Ruli Rohimat.